Kau lagi, aku mohon, sudah cukup. Pergi menjauh dariku, menjauh. Aku mohon menjauh dariku, pergi.
Aku sudah tidak mau lagi bersekutu denganmu. Aku tidak mau. Pergi, aku mohon pergi.
Aku akan pergi sesuai keinginanmu. Tapi kau harus memberiku 7 darah perawan dulu.
Tidak, aku tidak bisa lagi. Aku tidak sanggup menuruti semua permintaanmu. Aku tidak sanggup.
Tidak, carilah orang lain. Aku tidak mau bersekutu denganmu.
ketika aku tidak bisa
ketika aku tidak bisa
Maling ini.
Memang pintar berpura-pura. Hingga Kisanak bisa diperalatnya.
Sebaiknya Kisanak lebih berhati-hati sebelum menolong orang lain.
Jangan sampai kebaikanmu dimanfaatkan oleh orang jahat.
Jangan sampai kabur. Mengapa? Mengapa hidupku harus menderita?
Menjalani hidup seperti ini. Sebenarnya apa salahku? Apa dosaku? Mengapa aku diberi cobaan seberat ini? Ibu, izinkanlah mengantar ibu ke tempat istirahat terakhir ibu. Ibu yang tenang ya, Bu. Ibu harus
Selalu ingat Lastri di alam kematian. Karena doa Lastri akan selalu mengiringi ibu. Ada apa dengan perutku? Kenapa rasanya mual sekali? Palastri, kamu hamil? Palastri, bolehkah aku meminta sesuatu yang
Harga darimu. Apa? Hamil. Hamil? Tidak mungkin. Aku tidak mungkin hamil. Jawab, Palastri, apa kamu hamil? Tidak. Aku tidak hamil. Tidak, tidak mungkin aku hamil. Tidak mungkin aku hamil. Ayo kita bawa dia ke rumah Nyi Wari.
Sakit sekali. Aku kira dengan bersekutu dengan Danyang Gandamait akan mempermudah hidupku.
Nyatanya tidak. Hidupku kini semakin rumit. Bahkan tenagaku jadi terkuras.
Habis olehnya. Kau lagi, aku mohon. Sudah cukup. Pergi menjauh dariku, menjauh. Aku mohon.
Menjauh dariku, pergi. Aku sudah tidak mau lagi bersekutu denganmu. Aku tidak mau. Pergi.
Aku mohon pergi. Aku akan pergi sesuai keinginanmu. Tapi kau harus memberiku.
Tujuh darah perawan dulu. Tidak, aku tidak bisa lagi. Aku tidak sanggup menuruti semua permintaanmu. Aku tidak sanggup. Tidak bisa. Tidak. Cari.
Orang lain. Aku tidak mau bersekutu denganmu. Tidak bisa. Aku sudah memilihmu. Dan kau tahu akibatnya.
Jika kau menentang keinginanku. Aku sudah letih. Aku tidak mau lagi. Permintaanmu itu terlalu berat. Aku tidak sanggup. Baiklah, kalau itu terlalu berat.
Aku minta yang lebih ringan. Aku minta tumbal 3 bayi yang masih dalam kandungan. Baik. Maaf, tapi aku tidak bisa menuruti.
Juga. Apanya yang tak mungkin? Bukankah bayi pertama sudah ada di rumah ini? Kau tinggal masuk ke dalam ruangan Nari Rati.
Dan lakukan sesuai perintahku. Aku mohon, aku tidak bisa. Kari Ratih adalah sahabat lamaku. Dia sudah banyak menolongku. Aku berhutang.
Berhutang budi padanya. Aku mohon, aku tidak sanggup lagi untuk melukainya. Jangan. Kau kira kau bisa tawar?
Menawar dengan keinginanku? Tentu saja aku akan membuatmu sanggup melakukannya. Ngomong-ngomong, Kisana ini siapa? Namaku Arya Kamandanu. Ada keperluan apa?
Kisanak di sini? Aku datang ke kampung ini untuk mencari seseorang yang bernama Empu Lungga.
Seingatku, belum kudengar ada nama warga seperti itu.
Tapi di atas bukit sana ada seorang pendekar yang aneh.
Yang tidak pernah ngasih tahu siapa namanya.
Kami memanggilnya Pak Tua.
Sehari-hari bekerja sebagai tukang perahu penyeberangan sungai.
Cobalah tanya dia.
Mungkin Pak Tua tahu.
Atau bisa jadi, fatwa itulah yang kau cari.
Terima kasih atas bantuan Kisanak.
Masuklah ke dalam kamar itu.
Dan bunuh bayi yang ada di dalam perutnya.
Bunuh bayi di dalam perut Nari Ratih.
Cepat, bunuh bayi itu.
Ajar. Siapa yang berani mengambil kerisku?
Suara apa itu?
Aku harus mengambil keris pusaka Chandra Sengkala.
Dan melakukan upacara perlindungan dengan menggunakan air bunga ini.
Seperti yang dilakukan oleh Nyiwari.
Air bunga ini bisa memperkuat.
Menangkal masuknya roh jahat ke dalam rumahku.